lagi yang juga mereka bukan anak sekolah kamu juga
Sejati adalah orang yang mendapatkan nilai yang besar di sekolahnya. Itu baru jago.
Yang benar. Kalau mereka tawuran, pasti mereka ada.
Salahnya juga. Tolong dong kali ini aja please papi bantuin Reva.
Papi percaya sama Reva, mereka itu nggak salah, Pi. Mereka tuh cuma korban. Papi mau kan? Enggak.
Lagian juga mereka bukan anak sekolah kamu juga.

Mama sama papa teh sudah nanya-nanya sama Aden? Belum, Bi. Gusti nu Agung. Bibi mah teu.
Habis pikir sama mama sama papa Aden teh. Kok bisa-bisa nah meni cuek pisan.
Bi. Bibi. Iya, Agan. Bira. Iya, Gan. Iya, Gan. Ada apa, Juragan? Tahu nggak, Bi? Iya. Hari ini banyak banget yang
Bikin saya emosi. Mana proyek gagal, jalanan macet banget.
Udah begini masih harus begadang lagi.
Euy. Iya, Pak. Oh, ya estimasi biaya proyek itu. Iya, saya rencananya akan kerjakan malam ini, Pak. Begitu.
Kalau mau mikirin Boy itu kayaknya udah gak ada tempat di kepalanya gitu.
Bi. Iya, Den, Bibi ngerti. Tapi kalau kita nggak ngasih tahu mama sama papa, terus ntar Aden jadi dikeluarkan, ntar Aden mau sekolah di mana? Ya, nggak tahu deh, Bi. Aku ada casting iklan, tapi ini iklannya produknya bagus banget, Mas. Jadi menurutku aku harus ikut ini.
Dan aku harus bisa dapetin dan gak boleh ada orang yang dapetin ini, Mas.
Boleh ya, Mas?
Mas akan dukung kamu, yang penting kamu bahagia dan senang.
Mas sudah bahagia.
Terima kasih, Mas.
Tapi Reva boleh minta tolong gak?
Ya harus mau dong, kamu kan anak papi.
Jadi papi harus mampu melakukan apa pun yang bisa nolong kamu.
Jadi apa yang harus Papi lakukan?
Gini nih, Pi. Jadi kan Reva punya teman.
Ada beberapa juga sama teman temannya dia.
Itu mau di DO dari sekolahnya.
Ya papi kan banyak kenalan pejabat kanwil gitu.
Jadi supaya mereka bilang ke kepala sekolahnya teman.
Supaya temen-temen Reva gak jadi di DO.
Tapi bukan anak Bandung itu siapa?
Raya kan? Bukan dia?
Oh, bukan Pi, bukan.
Ini temen beda sekolahnya Reva.
Namanya Boy Wirawan sama temen temennya.
Kok nama laki sih? Pacar kamu ya?
Bukan, Pi, bukan. Itu.
Kenapa mereka sampai di DO?
Ini jadi gini loh.
Temen aku nih terlibat perkelahian antar geng.
Tapi sebenarnya bukan salah mereka, Pi.
Jadi mereka tuh tiba-tiba diserang dan mereka cuma mau membela diri, Pi.
Mereka tuh gak salah loh.
Papi nggak akan bantu.
Bela diri itu kan cuma alasan mereka.
Dan satu hal, Papi paling tidak suka sama anak sekolahan yang suka tawuran.
Mereka itu semua pengecut yang suka tawuran.
Dia merasa sok jagoan.
Tapi kamu mesti tahu, yang namanya jagoan sejati adalah orang yang mendapatkan nilai yang besar di sekolahnya.
Itu baru jagoan yang benar.
Kalau mereka tawuran, pasti mereka ada salahnya juga.
Papi percaya sama Reva, mereka itu gak salah, Pi.
Mereka tuh cuma korban.
Papi mau kan?
Lagian juga mereka bukan anak sekolah kamu juga kan?
Ini kesempatan bagus buat aku, biar Boy berhutang jasa sama aku.
Mas mau makan lagi yang ini, Mas?
Boleh apa aja.
Rai, tadi ucapan
Lo bener tuh.
Apa nggak cuma untuk nyenengin hati gue doang?
Lo nelfon gue cuma buat nanyain kayak gitu karena lo gak percaya.
Udah deh, gak usah telepon gue lagi.
Boy sengaja deketin lo sama Raya. Padahal Raya sama Haikal pacaran.
Raya ternyata cuma dijadiin kaki tangan sama Boy. Cuma buat nguasain lo.
Mas, menurut aku kita harus bantu Reva deh, Mas.
Buat apa? Lagian juga buat apa bantu orang yang kita nggak kenal?
Mereka itu kan temennya Reva.
Lah iya, dia itu temannya Reva. Tapi kan kita nggak tahu kalau dia itu anak baik-baik atau bukan.
Lagian juga Mas nggak tahu.
Reva kenalnya di mana, apa dan gimana sama mereka.
Mas, Mas gak boleh berprasangka buruk sama anak Mas sendiri.
Kalau menurut aku Reva itu pada dasarnya memang anak yang baik.
Saat ini Reva hanya galau aja, Mas.
Karena maminya meninggal.
Terus dia nggak bisa terima kalau papinya harus menikah dengan wanita lain.
Ya menurut aku wajar kalau belakangan ini dia berontak berontak sedikit, Mas.
Malahan aku pengen.
Kita tetap harus membantu Reva, Mas.
Justru ini adalah kesempatan bagus buat aku ngerebut hatinya Reva dari Boy, Mas.
Aku nanti akan telepon pejabat Kanwil temannya Mas.
Dan aku akan bilang dengan Reva.
Kalau aku akan ngebantu Boy.
Dan aku akan temui kepala sekolahnya berserta teman-temannya Boy.